Ini rumah yang gue ceritain, rumah profesor itu. Kelihatannya sepi kan? Iya. Iya, karena dia itu
Butuh konsentrasi untuk kerja. Ayo, ayo cepet cepet. Apaan sih lo? Eh, udah dompetnya titipin sama gua. Emangnya harus begitu? Profesi.
Itu nggak suka asistennya megang duit. Lagi ntar kalau ada yang hilang, lu pasti dituduh.
Mencuri. Udah deh, titipin ke gua. Emang aturannya harus begitu? Iya, pokoknya lu tenang aja.
Ntar selesai kerja, gua kasihin deh duitnya. Lu percaya sama gua dah.
Daripada ntar sama profesor dibuang duitnya. Ayo cepat cepat. Kumaha tuh euy? Ya udah kita kasihin aja. Lagian dia kan udah bantuin kitanya.
Kita udah tahu rumahnya.
Saya udah ada janji sama profesor.
Profesor, maaf Profesor.
Apaan?
Selamat siang, Profesor.
Sesuai dengan janji saya.
Saya membawa dua orang anak ini.
Cepetan lu, susah amat.
Diperiksa dulu, takutnya kamu ada penyakit.
Yang penting lu kerja.
Diagonaal 30%.
Oh, shoot.
Kok kayak yang jual beli kambing?
Jual beli kambing, jual beli kambing.
Udah aja diem, diem.
Direktur.
Bagaimana, Profesor? Bagus-bagus kan?
Terima kasih, Profesor. Nanti kalau ada lagi, saya bawa buat Profesor lebih bagus lagi.
Kan duit.
Ini kartu nama daftar belanjaan punya profesor.
Mesti bersyukur, makasih ya udah dicariin kerja.
Tuh, sesama orang Sunda makan kita harus tolong menolong.
Silih tulungan gitu.
Ya udah, ntar tuh kalau saya sudah kaya, sudah sukses di sini, nanti juga saya akan tolongin kamu ya.
Harus. Oke, cas.
Kita kirim uang. Jajan.
Gua pergi dulu ya. Aduh. Udah ya.
Mungkin sebentar lagi kita akan jadi kaya.
Ini profesornya juga sudah begini kayaknya ya.
Banget nih duitnya nih.
Wah, lumayan nih.
ini bisa buat
Bisa gua.
nanti kita beli ya
ya oke tuhan
Sampai jumpa.